Ampun bang, kita cuma disuruh melakukan pocong palsu ini bang. Disuruh siapa? Ngaku! Siapa yang nyuruh? Siapa?
Disuruh siapa? Siapa? Ya saya juga nanya ini. Oh, nanya, kirain ngasih komando deui ari Bu Messi. Enggak.
Kalian itu mau jadi pocong beneran? Kalau kata Pak Rete, sumpahin mau jadi pocong beneran. Amin.
Pak Tarno. Keluar, Pak. Jangan berisik, nanti kita ketahuan.
Ini serem banget tau.
Aku zaman now juga.
Aduh, kok kalian bikin aku jantungan aja.
Jangan berisik, ini kami.
Kita tunggu di sini aja sampai situasinya aman.
Tadi kita lihat Mbak Wahyu pingsan gara-gara hantu pocong.
Iya, Mbak Wahyu kasihan banget.
Pokoknya kita harus nolongin Bayu.
Tadi ada orang yang ngeliatin Mbak Wahyu pas lagi pingsan.
Kayaknya dia nggak suka sama Mbak Ayu.
Bener banget, itu baru ada pintu.
Kalian ngapain ada di sini?
Tadi kami lihat orang yang gerak-geriknya mencurigakan.
Pasti tempatnya Mbah Wahyu.
Iya, orangnya sampai sini.
Emangnya Mbak Wahyu salah apa sih?
Eh, Kak, pasti ada yang gak beres nih, Kak.
Kayaknya sih gitu.
Lihat tuh.
Palsu. Kita harus.
Kasih tau mami aku.
Dan lain-lainnya.
Mbah, bawah yuk.
Mbak Wahyu akhirnya sadar juga.
Pak Tarno, kok ada di sini?
Tadi kan Mbak diculik sama tuh pocong-pocong.
Saya khawatir banget sama Mbah.
Saya juga lihat pocong-pocong itu sepertinya nggak suka sama saya.
Soalnya dia juga muncul juga tuh di toko saya.
Kayaknya tuh pocong-pocong kagak suka kalau kita buka toko.
Bagaimana kalau toko itu kita tutup aja, Mbah?
Saya takut, Mbak, diteror lagi untuk pocong-pocong.
Kalau menurut Mbah?
Iya, kalau gitu saya juga mau tutup toko saya.
Saya juga akan tutup toko saya.
Daripada kita diteror, mendingan kita tutup.
Iya nggak, Mbah?
Ya begitulah.
Yaudah, ayo, Mbah.
Kayaknya udah gak ada, Mbah.
itu suara apa ribet ribet di luar
Akhirnya kelar juga pekerjaan konyol ini.
Abis ini kita dapat duit banyak.
Terus kita pulang aja deh.
pursihin dulu yuk
pursihin dulu yuk
Ini.
No.
Yang waktu itu.
Yang mau bikin aku.
Sampai mau pipis.
Jadi zaman sekarang.
Ada pocong setelah.
Abis itu ngelap make up.
Nih dia nih biangnya nih.
Lo ternyata selama ini, ha?
Sebenarnya siapa yang nyuruh kalian?
Siapa yang nyuruh?
Ampun, ampun, ampun.
Kalau ampun-ampun aja.
Kita cuma disuruh melakukan.
Siapa yang nyuruh?
Kirain masih komando deh.
Ari Bu Messi.
Eh, kalian itu mau jadi pocong beneran?
Kalau kata Pak Rete.
Sumpahin lo jadi pocong beneran.
Ada apa ini rame-rame di sini?
Bah, ini nih pelakunya nih.
Dia nih orangnya nih.
Waduh, kalau ngomong asal jeblak aja.
Saya tuh ke sini nyelamatin Mbak Wahyu.
Dia tuh tadi disandera sama pocong-pocong.
Makanya saya ke sini, saya khawatir Mbak Wahyu.
Pak Tarno udah nggak.
Usah pura-pura kita.
Semua di sini udah tahu.
kalau ngomongnya yang sembarangan nih
Ambil buktinya, ambil. Nih. Ini Eh, Bah, you.
Wahyu.
Dia.

Jadi Pak.
ada tentara kadang kadang
Ini. Nih, nih, nih. Nih, ambil buktinya, ambil.
Eh, Bah.
Yuha. Wahyu.
Lakukan semua ini.
Siapa sih namanya Mbak Wahyu?
Tokonya rame terus.
Satu aja belum ada yang laku.
Kalau begini terus bisa rugi gue.
Padahal tuh orang kagak ramah.
Kenapa nyari duit pakai cara haram sih lo?
Sekarang gini aja.
Iya benar, setuju.
Iya, itu benar-benar harus dilaporin ke polisi.
Gelisah juga, Bu.
Saya ngaku salah dah.
Itu nyuruh bencong-bencong.
Buat nakutin warga.
Kita cuma disuruh aja.
Iya, kami tidak akan mengulangi lagi.
Diciduk aja, ciduk.
Bawa aja, Pak.
Dijeblosin ke penjara, jangan kasih ampun.
Terima kasih sudah membantu kami.
Pak Ahmad, Pak Denny, bawa mereka.
Saya bawa, Pak, udah gak butuh saya.
Pak Wahyu, Pak Wahyu nggak apa-apa kan?
Serem banget, Mbak.
Terima kasih ya sudah kalian sudah menolong Mbah.
Saya nggak nyangka kalau Pak Tarno yang melakukan kejahatan ini.
Orang jahat banget.
Tapi Mbah, ini semua itu berkat siapa?
Berkat anak-anak. Terutama anak saya Zara yang udah bobo.
Loh, bukannya tadi
Ali sama Rafa juga berjasa, tapi saya biasa aja udah biasa mereka tuh berjasa dalam berbagai hal.
Ya, kalian memang anak-anak yang hebat dan pemberani.
Terima kasih saya juga mengucapkan pada anak-anak semua.
Di mana mereka bisa buktiin kalau saya itu emang gak bersalah.
Jadi kalau kayak gini saya bisa tenang jualan.
Saya bisa lega kayak gini. Makasih ya anak-anak semuanya, makasih. Iya. Yun, gue mau minta maaf ya. Udah salah nih sama lu. Lu sekarang boleh tinggal di mari, boleh dagang di mari. Nggak apa-apa Mas Mario. Yang penting saya itu emang sudah terbukti kalau saya itu bukan pelakunya. Saya itu juga punya planning. Kalau saya itu
Mau sama Mbak Wahyu. Saya itu pengen jualin juga barang-barang dia. Itu pun kalau.
Alhamdulillah. Ya, terima kasih kalau gitu. Wah. Itu artinya menambah luas usaha saya.
Ini bagus nih, ini teh namanya kerjasama yang saling menguntungkan.
Ih, kalau saya mah beli satu gratis dua.
Semuanya udah nggak ada apa-apa nih. Kita kasih joget dulu ya.
Yeay, ada pocong.
Nyari, nyari.
Kali itu kali. Duh, Rafa.
Tuh, pocongnya bisa bangun kali.
Kadang nakut-nakutin aja, kirain pocong.
Kalau gue nginep di sini, Rafa lupa.
Kera aku nih ke mana ya?
Rafa, Adam lapar nih.
Diet dong, Dam. Jangan makan mulu.
Perutnya ditambah gendut lagi.